November 2014 hingga Mei 2017, Jakarta dipimpin oleh Basuki Cahayapurnama atau Ahok dan Djarot Saiful Hidayat.
Inilah dua pemimpin Jakarta yang banyak menuai pujian, tapi tidak luput juga dari kritik ataupun juga protes.
Satu yang menuai banyak pujian adalah pemberian apresiasi yang tinggi kepada pasukan Oranye.
Selain masalah kemacetan lalu lintas, banjir menjadi indikator keberhasilan seorang pemimpin ibu kota.
Dalam usaha membuat Jakarta menjadi kota bebas banjir, pasangan Ahok Jarot mengerahkan pasukan warna-warni DKI.
Untuk melakukan normalisasi sungai dan optimalisasi pompa, serta menyediakan lebih dari 3.000 titik ruang terbuka biru di Jakarta.
Setiap musim hujan tiba, petugas penanganan prasarana dan sarana umum yang dikenal dengan nama Pasukan Oranye.
Membersihkan got dan sungai, serta menyingkirkan sampah yang membuat wajah ibu kota menjadi tak sedap.
Pandang mata. Mereka menjadi pasukan paling sibuk di ibu kota.
Upaya pasukan oranye membersihkan kota Jakarta, termasuk menyelam dalam got, mendapat apresiasi tinggi dari berbagai kalangan masyarakat.
Selain memberi upah sesuai dengan UMP DKI Jakarta 3,3 juta rupiah,
Pemerintah Provinsi DKI memberi fasilitas yang memadai bagi pasukan oranye ibu kota.
Sejak 2016, pasukan Oranye mendapat jaminan kesehatan nasional.
Sosial Ketenagakerjaan, dan tunjangan hari raya.
Hal ini membuat peminat pasukan oranye DKI semakin banyak pada masa pemerintahan Ahok Jarot.
Pasukan Oranye yang sudah ada sejak 1960-an itu awalnya merupakan pekerja harian lepas.
Pada 2015, Ahok mengeluarkan Peraturan Gubernur Nomor 169 Tahun 2015.
Tentang penanganan prasarana dan sarana umum tingkat kelurahan.
Hingga saat ini jumlah anggota pasukan Oranye telah lebih dari 20.000 orang.
Selain itu, Pemprov DKI memiliki beberapa pasukan lain.
Pasukan hijau yang berada di bawah Dinas Pertamanan bertugas menangani pohon tumbang.
Memangkas ranting pohon yang menghalangi rambu lalu lintas, membersihkan pemakaman dan menggali kubur.
Pasukan Biru adalah petugas harian lepas Dinas Tata Air DKI yang berperan penting dalam mencegah banjir di Jakarta.
Mereka bertugas mengontrol pompa air dan penyumbatan pada saluran air serta mengatur pengolahan air limbah.
pasukan kuning yang berada di bawah dinas pertamanan bertugas menangani pohon tumbang memangkas ranting pohon yang menghalangi rambu lalu lintas membersihkan pemakaman dan menggali kubur
DKI bertugas merapikan atau memperbaiki jalan dan trotoar di sejumlah jalan protokol ataupun jalan perkampungan.
Pasukan hitam atau yang juga dikenal sebagai palang hitam bertugas menjemput dan memandikan jenazah korban pembunuhan dan kecelakaan atau jenazah yang tidak diketahui identitasnya.
Pasukan ini sudah ada sejak zaman Belanda, kemudian diambil alih oleh pemerintah provinsi pada masa Gubernur Ali Sadikin, dan sekarang berada di bawah Dinas Pertamanan dan Pemakaman.
Pasukan Putih adalah pasukan terbaru yang dibentuk pada Januari 2016 untuk menghapus calo perizinan yang sering ditemukan dalam pengurusan perizinan.
Mereka bertugas membantu warga DKI mengurus izin penggunaan tanah makam, izin usaha jasa konstruksi, izin menggunakan tenaga kerja asing, dan izin angka pengenal impor secara gratis.
Masyarakat dapat menggunakan layanan Pasukan Putih dengan mengunduh aplikasi Ajib melalui aplikasi Google Play Store.
Pasukan warna-warni di ibu kota menjadi senjata duet Ahok dan Jarot untuk mengubah wajah Jakarta agar terlihat lebih cantik dan juga manusiawi bagi penghuninya.
Itulah salah satu peninggalan Gubernur Jakarta periode 2014-2017 yang akan diwariskan kepada Gubernur Jakarta periode selanjutnya.